SMP Negeri 2 Jatibarang menggelar kegiatan belajar secara tatap muka.
Yang sudah berlangsung selama hampir 3 pekan terakhir.
Pihak sekolah mengatakan kegiatan belajar di kelas ini dilakukan.
Karena desakan dari sebagian besar orang tua murid.
Beberapa orang tua murid beralasan.
Anak-anak mereka tidak bisa belajar dengan efektif secara online atau daring.
Penyebabnya, jaringan internet di tempat tinggal mereka tidak mendukung.
Dan tidak memiliki ponsel pintar atau komputer.
Saya meminta memang kepada sekolah untuk bertatap muka langsung, Pak.
Karena saya merasa kesulitan.
Seperti misalnya anaknya tuh merasa nggak paham.
Sementara saya harus mengajari juga saya nggak bisa, Pak.
Pihak sekolah sengaja menggelar kegiatan belajar di kelas secara sembunyi-sembunyi.
Agar tidak diketahui gugus tugas penanganan COVID.
Ya karena satu permintaan orang tua.
Dan anak-anak untuk tatap muka itu besar sekali, Pak.
Dengan berbagai macam hambatan.
Karena tidak punya HP, tidak punya kuota.
Lebih-lebih yang di rumahnya desa jauh dari jangkauan internet.
Dengan mereka tidak menggunakan seragam sekolah.
Tapi seragam bebas, tetap bersepatu.
Dan tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Namun menurut wakil kepala sekolah,
Gugus tugas sebenarnya mengetahui kegiatan mereka.
Namun pihak gugus tugas COVID-19 memaklumi.
Bahwa tidak semua siswa bisa mengikuti pembelajaran daring.
Meski begitu, pihak gugus tugas menyebut keputusan sekolah tatap muka kembali dimulai.
Sebenarnya masih menunggu keputusan provinsi.
Setelah selama ini off itu kan ada beberapa hal yang harus disikapi bersama.
Terutama anak didik kita yang kelas 1 ini kan harus belajar calistungnya itu kan harus dilakukan dengan tatap muka.
Kita dilakukan dengan sangat hati-hati dan bertahap.
Tetap menjaga protokol kesehatan.
Kita juga masih menunggu, Mas, dari provinsi seperti apa.
Oh, instruksi dari provinsi.
Karena kan kita harus melihat pandemi ini tidak hanya Kabupaten Brebes.
Pembelajaran tatap muka di sekolah ini dilakukan dengan cara bergiliran.
Dan murid tidak mengenakan seragam.
Selama berada di sekolah, siswa wajib mengenakan masker dan mencuci tangan.
Setiap kelas diisi maksimal 16 orang agar siswa tetap bisa menjaga jarak fisik.